Di setiap helai rambut hewan kurban terdapat satu kebaikan.
Kalimat tersebut selalu mengajak kita berbagi dalam Idul Adha.
Yang dirayakan oleh umat muslim di seluruh dunia.
Bank Indonesia melakukan kurban baik di kantor pusat Bank Indonesia.
Maupun di 46 kantor perwakilan Bank Indonesia di seluruh Indonesia.
Selain itu, ada kegiatan Gema Takbir,
Serta doa bersama bagi masyarakat Nusa Tenggara Barat dan sekitarnya.
Kegiatan Idul Adha tahun ini mengusung tema.
Bank Indonesia Religi melalui semangat berkurban.
Bank Indonesia Religi merupakan semangat budaya kerja.
Dengan menerapkan nilai-nilai agama dalam kehidupan sehari-hari.
BI religi terwujud dalam semangat berkurban.
Dan meningkatkan semangat kepedulian antar sesama.
Tema tersebut memberikan tiga makna.
Pertama, kurban memberikan hikmah untuk mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Dan mendidik untuk peduli kepada sesama.
Kedua, kepedulian sosial dengan menyalurkan kurban.
Di daerah yang penduduknya secara sosial ekonomi sangat membutuhkan.
Lalu ketiga, penguatan perilaku insan Bank Indonesia.
Melalui peningkatan penghayatan dan pengamalan religi.
BI Religi adalah sekali lagi kita bersyukur.
Kita sudah mendapatkan suatu anugerah pengabdian kepada Bank Indonesia.
Yang bandingannya saya kira tidak ada nilainya.
Apa apa yang sudah kita dapatkan dari Bank Indonesia.
Yang kedua, marilah kita beribadah berjamaah.
Oleh karena itu dengan BI religi.
Kita tidak hanya semakin ingin mendekatkan kepada Allah.
Tapi juga ingin beribadah berjamaah.
Di kantor maupun di perumahan.
Lebih dari itu juga BI Religi itu semangat budaya kerja.
Untuk bisa mengaplikasikan nilai nilai keagamaan dalam kehidupan sehari hari.
Maupun di dalam kehidupan sehari hari.
Idul Adha merupakan momen yang memberikan makna sabar.
Ikhlas, dan saling berbagi.
Ibadah kurban tidak hanya mengajarkan berbagi dan menghargai antara satu dengan yang lainnya,
Namun juga memberikan makna berupa kepasrahan.
Karena Bank Indonesia ada di setiap makna Indonesia.